Kitab Undang-Undang Hukum Pidana telah disahkan oleh DPR dan pemerintah.
Namun pengesahan KUHP masih menyisakan polemik.
Kalangan internasional memberi perhatian khusus.
Bahkan pemerintah Amerika Serikat dan Australia bereaksi cukup keras.
Atas pengesahan KUHP karena dikhawatirkan pasal yang mengatur ranah privat.
Akan berdampak pada warga negara asing yang berkunjung dan tinggal di Indonesia.
Bagaimana pemerintah menjawab tudingan tersebut?
Sudah bergabung bersama kami sore ini melalui sambungan Zoom.
Wakil Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Prof. Edward Omar Sharif Hiari.
Selamat sore, Prof Edi.
Selamat sore, Nana.
Pak Wamen, ini pengesahan KUHP sudah dilakukan tapi masih menjadi polemik.
Bahkan memicu perhatian dunia internasional.
Pemerintah Amerika Serikat kemudian sampai mengeluarkan pernyataan.
Akan mempelajari KUHP karena khawatir akan berdampak pada pelaksanaan HAM.
Dan kebebasan di Indonesia.
Nah, pemerintah jawabannya seperti apa, Pak Wamen?
Ya, tadi saya sempat melihat juga ya.
Ada reporter yang bertanya dari warga negara asing.
Celakanya ini yang bertanya tidak ngerti, yang ditanya lebih tidak ngerti lagi.
Jadi harus dijelaskan juga kepada publik ya.
Jadi misalnya apa namanya, framing berita itu juga tidak benar ya.
Jadi seperti warga asing takut pasal zina KUHP baru.
Padahal pasal zina itu sudah ada.
Dalam KUHP lama, dalam pasal 28.
Saya kira yang dimaksud ini bukan soal zina, tapi soal kohabitasi. Ya.
Kalau pasal zina itu ada dalam 284 KUHP, maka pertanyaannya sederhana.
Mengapa KUHP lama tidak diprotes?
KUHP baru diprotes.
Padahal pasal itu sudah ada.
Mungkin yang ingin saya jelaskan adalah persoalan kohabitasi.
Jadi ini adalah pasal yang berkaitan dengan moral value.
Ini kan masih 3 tahun lagi.
Itu yang pertama yang ingin saya katakan.
Jadi tidak serta-merta dia berlaku.
Yang kedua, kohabitasi ini sangat limitatif.
Dalam pengertian ini adalah delik absolut.
Artinya kalau zina yang mengadu hanya boleh suami atau istri.
Sedangkan untuk kohabitasi yang boleh mengadu hanya orang tua atau anak.
Saya ingin menghimbau kepada.
Warga negara asing yang mendengar siaran ini.
Bahwa tidak perlu khawatir.
Mengapa saya katakan tidak perlu khawatir?
Kalau seorang atau sepasang turis asing mereka datang ke Indonesia.
Tidak ada ikatan perkawinan.
Lalu kemudian menginap di hotel.
Itu tidak perlu khawatir.
Mengapa tidak perlu khawatir?
Kalau mereka tanpa ikatan perkawinan.
Maka yang bisa mengadukan hal ini adalah orang tua mereka yang ada di negara asal mereka.
Atau kalau mereka punya anak,
Bisa melaporkan atau bisa mengadukan hal ini.
Selain dari orang tua atau anak.
Tidak bisa mengadu.
Jadi itu yang saya katakan.
Bahwa reporter yang bertanya itu tidak paham.
Yang ditanya lebih tidak paham lagi.
Makanya terjadi miskomunikasi, misinformasi.
Sehingga pemerintah sudah menjelaskan ini kepada pers asing.
jadi juga kita
Kita sudah mengirim surat kepada sejumlah kedutaan besar yang ada di Jakarta.
Agar memahami betul terkait kohabitasi yang dalam Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Pak Wamen, meskipun langkah dari Kemenkumham sudah mengirimkan surat kepada kekedutaan.
Tapi ini kan pemerintah Amerika Serikat dan Australia khawatir ya.
Bahwa pasal ini akan berdampak pada warga negara mereka yang berkunjung dan tinggal di Indonesia.
Pemerintah bisa menjamin, meyakinkan bahwa.
KUHP ini terutama pasal kohabitasi tidak akan menjerat ataupun merugikan warga negara asing yang datang ke Indonesia ya Pak ya?
Kembali lagi, ini kan tidak serta-merta berlaku, Mbak.
Ini masih 3 tahun lagi.
masih tahun dua ribu dua puluh lima
Apa yang dilakukan oleh pemerintah sebagai salah satu pembentuk undang-undang?
Yaitu melakukan sosialisasi terutama kepada aparat penegak hukum.
Termasuk juga kepada Satpol PP sebagai penegak perda.
Bahwa tidak bisa melakukan sweeping, tidak bisa melakukan apa namanya.
Razia, tidak bisa melakukan penggerbekan dan lain sebagainya.
Karena sekali lagi selain ini baru berlaku 3 tahun lagi.
Yang kedua ini adalah delik aduan yang absolut.
Jadi tidak perlu dikhawatirkan oleh para wisatawan yang akan datang ke Indonesia.
Terlebih kalau dikatakan ini akan mengganggu investasi ya.
Saya kira ini terlalu jauh.
Sosialisasi itulah yang akan kami tekankan dalam 3 tahun ini.
Supaya pasal tersebut tidak salah ditafsirkan dan juga aparat tidak bertindak sewenang-wenang.
Pak Wamen, tadi Anda sudah menyinggung soal mengganggu investasi.
Nah, ini bagaimana meyakinkan supaya investor investor kemudian tidak lari.
Dan tetap menginvestasikan dananya ke Indonesia.
Meskipun sudah ada KUHP yang baru ini.
Karena persoalan investasi dan bisnis ini.
Yang kemarin disebut sebut juga oleh pemerintah Amerika Serikat.
Ya, saya kira terlalu jauh.
Untuk menghubungkan pasal tentang kohabitasi dengan investasi dan segala macam yang berkaitan dengan asing.
Karena kita ketahui bersama penerapan pasal ini tidak semudah yang dikatakan atau dikira orang.
Bahwa tidak benar.
Kemudian mereka kemudian bisa langsung ditangkap atau ditahan.
Apalagi penggerbekan sweeping dan lain sebagainya.
Karena kalau bersifat delik aduan maka tidak boleh ada sweeping, penggerbekan, razia dan lain sebagainya.
Ini yang terus, terus, dan terus kami sampaikan kepada pihak asing.
Termasuk di dalamnya kepada kedutaan besar yang ada di Indonesia.
Oke, Pak Wamen, tadi Anda sudah menyebut ini sebetulnya soal moral value.
Semangatnya apa sih sebetulnya ketika mengatur soal pasal kohabitasi?
Dan seks di luar nikah ini.
Apa yang ingin diatur oleh pemerintah?
Apa yang ingin disampaikan moral value-nya?
Ini pasal yang saya harus katakan ketika kita merumuskan itu paling sulit ya dibandingkan dengan pasal-pasal yang lain.
Indonesia ini adalah multi etnis, multi religi, dan multicultural.
Pasal soal kohabitasi ini adalah
Pasal yang menimbulkan kontroversi.
Kontroversi secara diametral berbeda.
Ketika kita melakukan sosialisasi di satu provinsi, mereka menolak pasal ini dengan alasan kita terlalu masuk pada ranah privasi.
Tetapi ketika pasal ini kita sosialisasi di Sumatera Barat, pemerintah dihujat.
Dianggap pasal ini terlalu ringan.
Kenapa delik aduan?
Harusnya siapa pun bisa melapor karena ini berkaitan dengan moral dan nilai-nilai agama.
Kalau Nana dalam posisi yang demikian, Nana mau milih yang mana?
Kalau kita mengatur pasal ini, maka dianggap tidak aspiratif terhadap provinsi yang ingin menghapuskan pasal ini.
Kalau kita menghapus pasal ini, nanti diprotes oleh Sumatera Barat.
Dianggap tidak aspiratif.
Oleh karena itu ada win-win solution.
Tetapi sebetulnya kami pahami mengapa pasal ini ada suara-suara untuk minta segera dihapus.
Karena ada penerapan beberapa peraturan daerah di provinsi, kabupaten, atau kota.
Yang mana dilakukan razia, dilakukan sweeping, dilakukan penggerbekan.
Oleh karena itu, pasal yang ada dalam KUHP ini justru melindungi.
Ini tolong dicatat di garis bawahi.
Pasal ini justru melindungi karena sifatnya adalah delik aduan absolut.
Pasal ini diberi penjelasan.
Dengan berlakunya ketentuan ini.
Maka peraturan perundang undangan di bawah undang undang dinyatakan tidak berlaku.
Kami hendak mengatakan bahwa peraturan daerah yang bertentangan dengan pasal tentang kohabitasi ini.
Dianggap tidak berlaku.
Artinya kalau KUHP menyatakan ini sebagai delik aduan,
Maka tidak boleh ada perda yang menyatakan itu sebagai delik biasa.
Artinya kekhawatiran bahwa ada penggerbekan, sweeping.
Razia itu tidak akan terjadi.
Ini yang ingin kami sampaikan kepada masyarakat, terutama pers asing.
Tetapi di sisi lain Nana, ini saya mau mengatakan ini adalah moral value.
Kalau kita bicara substansi KUHP di seluruh dunia ini sama, Nana.
Kecuali dalam tiga hal.
Yang satu adalah delik politik, yang kedua adalah pencemaran nama baik.
Dan yang ketiga adalah soal
kecuali dalam tiga hal
yang satu adalah tindak pidana yang tidak disesuaikan dengan kekecilan

Itu tidak bisa kita banding-bandingkan.
Amerika tidak bisa membandingkan negaranya dengan Indonesia, tidak bisa.
Pertanyaan saya sederhana.
Mengapa orang tidak protes hukum di Eropa Utara yang kemudian mereka melegalkan aborsi?
Padahal aborsi itu adalah tindak pidana kesusilaan menurut hukum Indonesia.
Karena itu moral value bagi mereka tidak masalah.
Protes KUH pidana yang ada di Cina, yang mana dalam KUHP Cina tidak ada satupun bab tentang kejahatan kesusilaan.
Mengapa apa namanya ada negara-negara yang kemudian mereka ada larangan terhadap LGBT, mengapa tidak diprotes?
Ini yang ingin saya katakan bahwa berbicara soal pasal-pasal kejahatan kesusilaan jangan dibanding-bandingkan ya.
Bahwa ada kekhawatiran dari pihak asing, misalnya dalam hal ini Amerika dan Australia.
Tugas dari kami pembentuk undang-undang adalah menjelaskan sejelas-jelasnya tentang kandungan yang dimaksud dalam pasal tersebut.
Supaya tidak ada kekhawatiran dan terutama kepada aparat penegak hukum supaya tidak ada multitafsir dan tidak dipergunakan sewenang-wenang.
Oke, jadi tidak boleh dibanding-bandingkan ya.
Pemerintah negara lain juga harus menghormati hukum yang sudah dibuat oleh pemerintah Republik Indonesia ya Pak Wamen ya.
Karena itu sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Dan juga DPR. Jadi.
Pemerintah negara lain tidak boleh ikut campur dalam kedaulatan hukum yang sudah diterapkan di Indonesia.
Pak Wamen, tapi pendekatan yang dilakukan oleh Kemenkumham nanti kepada sektor pariwisata ini bagaimana?
Karena yang paling berteriak juga adalah sektor pariwisata ini, Pak.
Pengusaha hotel dan juga restoran, mereka khawatir sekali setelah kemarin terimbas pandemi, kemudian ada aturan ini.
Pendekatannya bagaimana supaya kemudian semuanya sama-sama menemui titik.
Temu. Persis.
Tadi siang Bapak Menko Polhukam memimpin rapat terbatas terkait isu-isu pasca pengesahan KUHP ini.
Ada isu-isu dari dalam dan ada isu-isu dari luar.
Isu dari luar ini terutama berkaitan dengan kohabitasi.
Dan kami sendiri sudah melakukan koordinasi dengan Ibu Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Untuk kita sedang menyusun.
Penjelasan resmi terutama terhadap sektor industri pariwisata dan juga kepada pihak asing untuk menekankan yang pertama dan utama bahwa KUHP ini tidak serta-merta berlaku.
Masih ada waktu 3 tahun.
Dalam 3 tahun itu kita akan melakukan sosialisasi kepada aparat penegak hukum agar tidak terjadi kesalahpahaman dalam penafsiran.

Yang lebih penting, kita harus meyakinkan.

Pada industri pariwisata, termasuk Asosiasi Perhotelan di Indonesia, bahwa pasal ini tidak perlu dikhawatirkan karena penerapannya ini tidak akan mungkin dengan sweeping, razia, maupun penggerebekan yang mungkin selama ini terjadi di beberapa daerah.
Jadi sudah ada perbincangan ataupun diskusi dengan kementerian terkait ya, Kemenparekraf ya, untuk bisa sosialisasi.
terakhir pak wa man
saat kamen anda selalu menyebutkan bahwa ini ekkauhp tidak akan bisa memuaskan semua pihak termasuk mungkin ada suara suara sumbang yang kemudian tidak setuju
terakhir pak wa man
Menyebutkan bahwa ini KUHP tidak akan bisa memuaskan semua pihak.
Termasuk mungkin ada suara suara sumbang yang kemudian tidak setuju.
Merasa dirugikan dengan adanya pasal-pasal yang ada di KUHP.
Termasuk pasal kohabitasi dan juga perzinahan.
Pemerintah langkahnya kalau nanti memang akhirnya ada yang menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Apakah sudah siap, Pak Wamen?
Kita tidak siap, tapi sangat siap.
Sekali lagi, bukan tidak, kita tidak siap tapi sangat siap, artinya lebih dari siap.
Artinya pasal-pasal itu kita bisa mempertanggungjawabkan.
Dan yang ingin saya sampaikan juga bahwa kami terus melakukan dialog.
Melakukan diskusi, melakukan sosialisasi.
Memberikan pandangan terhadap kandungan isi KUHP ini terhadap masyarakat.
Sehari setelah disahkan, Nana, saya melakukan dialog dengan BEM.
Badan Eksekutif Mahasiswa sejauh Bodetabek ya.
Untuk menjelaskan pasal pasal yang selama ini menjadi sorotan.
Dan saya kira teman-teman mahasiswa ini adalah intelektual muda yang ternyata juga setelah dijelaskan mereka bisa memahami.
Jadi kami tetap mengutamakan dialog, diskusi, ya.
Tetapi kami tidak bisa untuk menghalangi hak konstitusional setiap warga negara.
Bila mana merasa hak konstitusionalnya dilanggar melalui KUHP ini.
Saya kira pintu Mahkamah Konstitusi terbuka lebar untuk menerima judicial review dari setiap warga negara.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana ujungnya proses sosialisasinya.
Karena harus betul-betul sosialisasinya ini masif.
Supaya aparat penegak hukum sampai ke bawah ini tidak multitafsir ya dalam penegakan.
Ketika berlaku 3 tahun lagi, Pak Wamen, kita akan tagih nanti hasil sosialisasinya.
Dan semoga dunia internasional bisa menghormati hukum yang sudah ditegakkan oleh pemerintah Republik Indonesia.
Dan tidak terjadi sekali lagi multitafsir multitafsir dalam penegakan hukum dari KUHP baru ini.
Terima kasih sekali Wakil Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Prof. Edward Omar Sharif Hiari.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Prof Edi. Terima kasih.
Terima kasih.